Kita akan langsung aja menjelang Hari Raya Idul Fitri, masih banyak para pemudik yang baru saja bergerak dari Jakarta menuju kampung halaman masing-masing.
Dan salah satu moda transportasi yang diminati adalah kereta api.
Saat ini kita terhubung dengan Angga Dwi Putra yang saat ini sedang berada di Stasiun Senen. Angga.
Seberapa besar lonjakan penumpang kereta api untuk hari ini?
Ya, Sheryl, di hari ini memang lonjakan penumpang tidak terlalu signifikan.
Karena memang setiap harinya dari Stasiun Senen yang memberangkatkan ke beberapa daerah di Pulau Jawa ini di kisaran 27.
Namun memang di hari Senin kemarin sempat ada kenaikan, setelah di hari Minggu ini sempat menurun sedikit.
Namun di hari Senin kembali naik.
Dan di hari Selasa ini juga diperkirakan masih di sekitar 23.000 sampai 24.000 penumpang yang akan mudik dari Jakarta menuju kotanya masing-masing.
Jadi sampai sejauh ini memang belum terlalu signifikan.
Dan masih cukup.
Cukup ramai juga kita lihat di sekitar Stasiun Senen ini para pemudik yang sudah mengantri untuk sebelum masuk ke dalam Stasiun Senen.
Baik, Angga, dapat terlihat memang banyak sekali orang di belakang Anda yang sedang mengantri.
Tapi apakah keamanan juga diperketat di sini, Angga?
Apakah keamanan di sana diperketat saat ini? Ya, Sheryl, mohon maaf bisa

Baik, apakah keamanan di Stasiun Senen juga diperketat mengingat banyak sekali pemudik untuk hari ini?
Ya, Sheryl, memang sejak kejadian bom Solo tadi pagi, keamanan sebenarnya tidak terlalu berbeda dibandingkan hari-hari sebelumnya.
Satuan Polisi, kemudian juga bantuan dari TNI, Sabara memang sejak awal dari tanggal 24 Juni memang sudah disiagakan.
Juga ada beberapa bantuan tambahan pengamanan juga dari.
Misalnya dari Pramuka yang ikut juga membantu dalam pelayanan.
Namun untuk keamanan sendiri tidak ada banyak perubahan.
Memang tidak terlalu signifikan seperti itu.
Dan jumlah personnya juga tidak ditambah.
Jadi masih sama seperti hari-hari sebelumnya, Sheryl.